Sehebat apa pun kita, setinggi apa pun jabatan kita, bisa digantikan.
Banyak pemimpin besar dunia yang meninggal.
Banyak pemimpin umat yang meninggal.
Banyak tokoh masyarakat yang meninggal.
Banyak orang pintar yang meninggal.
Tapi kehidupan tetap berjalan tidak terganggu. Kum, ingat gak wangi parfumnya Aceh yang dipakai kemarin? Tahu.
Saya mah tahu banget. Itu saya juga tahu kalau bau itu.
Orang saya sering beli, tapi yang asli bukan yang KW.
Kang Dadang, emang ada merek parfum TKW?
Waktu si Aceng pakai parfum itu. Untung Ceu Yoyo tuh.
Ciyoyo itu kalau cara berpakaiannya saya tidak suka.
Apalagi kemarin lagi ulang tahunnya Jennifer, anak kamu.
Di mana-mana kan perempuan harusnya lebih rapi dari kita.
Dia asal-asal pakai kaos.
Ulang tahun pakai kaos.
Itu kan tidak menghormati yang tuan rumah.
Ini Pak, berkas-berkas TKW yang akan berangkat.
Bu Yoyo turun ke lapangan lagi?
Iya, soalnya cucu mengundurkan diri.
Tapi udah mulai nulis kan?
Sudah mulai, Pak.
Kebetulan saya minta bantuan anak saya untuk nulis.
Ya udah, kalau bisa secepatnya ya, Bu Yoyo.
Insya Allah, Pak.
Ada yang kurang, Pak?
Enggak, udah cukup.
Ada 5 orang, Pak.
Di satu sisi orang tua.
Di sisi yang lain.
Kita nggak nurutin kemauan orang tua.
Malah ngikutin kemauan kita.
Nanti gimana kalau keinginan kita teh yang salah?
Dulu sob punya uang 1.000 perak.
Buat pacaran teh romantis.
Kalau udah nikah, punya uang 1.000 jadi anarkis.
Kos, hari Kamis kita ke notaris ya.
Kamu mau tidak jadi pegawai honorer?
Ciraos ini kan mau dikembangkan.
Jadi kantor desa membutuhkan tenaga tambahan.
Tapi namanya honorer, gajinya kecil.
Pak, saya mau, Pak.
Sobri ini kan putranya Pak Ustadz Kemet.
Pasti uangnya banyak.
Mana mau jadi pegawai honorer.
Beneran, Pak, saya mau.
Tapi gajinya kecil, Kang, pegawai honorer.
Saya serius pengen kerja.
Ya sudah tuh kalau gitu.
Besok bawa saja lamarannya kantor desa ya.
Iya pak, iya pak.
Saya tunggu ya. Saya pamit dulu.
Oh, iya, Pak.
Ngasih ke si Tatang 400 ribu.
Ke si Asep 400 ribu.
Ah. Nggak dibalikin babak belur.
Jadi serba salah.
Itu musiknya keren.
Liriknya juga lucu-lucu.
Betul, saya suka.
Tapi cara berpakaian.
saya cuma pengen

Dan terlalu religi.
Lah tuh bagaimana?
Band Wali itu memang semuanya sudah bapak-bapak.
Musiknya memang religi.
Ya kan, tapi tidak perlu seperti itu.
Bagaimana sih?
Wali apa sih?
Emang wali muridnya Debbie bikin grup band?
Wali murid itu memang pakaiannya harus rapi-rapi, Kang Dadang.
Kok kamu gak telpon?
Tadi Febri udah nelpon.
Kok kamu udah pulang?
Sekarang udah jam 3, Bapak.
Saya ada urusan sebentar, Pak.
Bisnis kamu tuh di luar apa ya?
Bapak tenang aja, Pak.
Saya ada bisnis besar.
Kamu jangan membual kepada orang-orang.
Siapa yang membual, Pak?
Bapak takut kamu melakukan sesuatu yang melanggar hukum.
Kamu tuh mestinya bersyukur punya istri baik, mengurusin kamu.
Tugas kamu tuh cuma satu.
Kamu mengurus Ronaldo dengan baik.
Neng, insya Allah.
Rumahnya jadi dibeli sama Pak Kades.
Rumah yang buat guru baru.
Nanti kita jalan jalan ke Jakarta.
Sama Denny ke Dufan.
Neng juga bisa beli baju baru.
Serius atuh, Neng.
Ke Jakarta beli baju baru.
Aduh, mau tuh.
Mama Debbie mah sayang sama Debbie.
Apa yang Debbie mau langsung dibeliin sama mamanya Debbie.
Terus uangnya ditransfer ke papa.
Mama Jennifer juga.
Handphone mamanya Debbie teh canggih.
Jadi kalau kita lagi teleponan, Debbie bisa ngeliat mamanya Debbie.
Mama Jeniper nggak bisa lihat Jeniper.
Soalnya HP Jeniper kecil.
Jeniper nggak bisa masuk ke HP.
Jadi mama nggak bisa lihat.
Febri, Febri udah baca semua buku yang Edward pinjemin?
Tapi Febri gak suka yang banyak berantemnya.

Dia suka yang lucu-lucu.
Saya dengar tadi kamu jenguk Suha.
Kadang kita ingin mengasingkan diri.
Membentuk kelompok sendiri.
Karena menganggap kita yang paling benar.
Kita yang paling baik.
Sehebat apa pun kita.
Setinggi apa pun jabatan kita.
Banyak pemimpin besar dunia yang meninggal.
Banyak pemimpin umat yang meninggal.
Banyak tokoh masyarakat yang meninggal.
Banyak orang pintar yang meninggal.
Tapi kehidupan tetap berjalan tidak terganggu.
Kita.
Hanya berharap.
Kita bisa bermanfaat di tempat itu.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Sampai jumpa.